Pada masa itu, keadaan begitu tak terkendali, jauh dari sifat kemanusiaan, keadilan, dan tak ada arah tujuan.
Sering terjadi peperangan, Ka'bah pun hampir dihancurkan.
Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.
Kelahirannya menjadi rahmat bagi seluruh alam.